Hari ulang tahun Korps Marinir ke-73 di Bumi Marinir Karangpilang, Surabaya berlangsung meriah.
Peringatan diwarnai dengan simulasi pertempuran serangan kilat dengan melibatkan aneka kendaraan tempur dan atraksi terjun payung.
Nah, bagaimana ketangkasan para prajurit marinir ini? Berikut liputannya. Jarak 800 meter. Rentetan suara tembakan dan dentuman meriam kendaraan tempur marinir menggema di lapangan tembak bumi Marinir Karangpilang, Surabaya. Pertempuran ini merupakan simulasi serangan kilat Korps Marinir dalam rangkaian peringatan HUT Marinir ke-73. Sebanyak 2.000
Prajurit marinir dari berbagai kesatuan menjadi peserta upacara yang datang dengan diangkut kendaraan tempur.
Aji diangkat sebagai warga kehormatan Korps Marinir dengan pembaretan yang dilakukan dan Kormar.
Mayjen TNI Bambang Suswantono. Kepala Staf Angkatan Laut Laksamana Siwi Sukma Aji berharap dapat terus meningkatkan kebanggaan dan jiwa Korsa Prajurit Marinir dalam peringatan Hari Jadi Marinir ke-73. Atraksi ini juga sebagai bentuk peninjauan pembinaan latihan para
Prajurit selama ini. Kasal juga menambahkan, pada tahun ini TNI Angkatan Laut akan mengembangkan kekuatan Armada 3 di Sorong, Papua. Acara yang dilaksanakan ini adalah salah satunya adalah untuk meningkatkan rasa kebanggaan, rasa jiwa.
Mampu akan menjaga kedaulatan dan keutuhan negara kesatuan Republik Indonesia kita cintai bersama. Selain upacara dan atraksi kendaraan tempur, peringatan Hari Jadi Marinir ke-73 juga dimeriahkan dengan atraksi terjun payung.
Di mana para penerjun payung beradu ketepatan mendarat di atas sepeda motor ojek online.
Luar biasa. Dahsyat sekali.
Pasukan elit marinir dari Detasemen Jala Mangkara atau Denjaka juga unjuk kebolehan dengan menampilkan keahlian pengamanan tokoh pejabat serta ketepatan dalam menembak.
jarak delapan ratus meter